Buku, buku, buku. Alina sama Putra itu satu kampus sama kita, cuman beda jurusan aja.
Masuknya juga samaan tahun ini juga.
Oh, jadi cowok itu namanya Putra.
Kok kamu tahu sih?
Jadi gini ya, Kay.
Sakti itu idaman semua gadis satu kampus, oke?
Kau? Bukannya tadi kau pingsan? Gimana caranya kau bisa melepaskan diri?
Sudah biarkan saja mereka. Mereka tuh orang jahat. Lebih baik kau ndak ikut campur.
Sebenarnya ada apa sih?
Jadi ini penjahat yang sering dibicarakan ayahku tuh.
Ternyata dia memang berniat melukai Alina.
Pantas dia tenang-tenang saja.
Ternyata dia memang mempunyai ilmu hitam seperti ayahnya.
Aku harus membawa Alina pergi jauh dari orang ini.
Aku tidak mau Alina dalam bahaya.
Sudah saya bilang ini bukan urusan kau.
Lebih baik kau pergi saja dari sini.
Dasar kau, lempar batu sembunyi tangan.
Sekarang kita kembali ke pesta.
Tenang aja, ini hal yang kecil.
Kalian bereskan mobil ini dan segala isinya.
Sakti ke mana sih?
Dia kok ngilang terus ya?
Dia pasti kelabakan deh kalau aku tinggalin dia.
tiba tiba aku akan datang
Mereka gak kenapa-napa deh.
Berarti aku cuma berhalusinasi.
Ke mana lagi sih tuh anak?
Maaf udah bikin kalian nunggu.
Maaf juga saya udah mengejutkan kalian.
Bahkan dua kali.
Tapi ini memang bagian dari rencana pesta kita.
Saya sendiri tadi kurang enak badan dan harus istirahat.
Tapi jangan khawatir.
Mari kita lanjutkan pesta ini.
Papa tinggal sebentar.
Saya nggak mau buat kau khawatir, Alina.
Bentar ya.
secara perikalan tak jadiming ya
Ih, gue bisa.
karena enggak ya iya
shibata itu waktu lo nunggu

Alina, kau tahu enggak? Tadi aku lihat ada yang aneh sama pacar kau tuh.
Bilang aja, cemburu kan?
Cemburu macam mana, Alina? Aku cemburu sama cowok macam itu? Nggak mungkin, Alina.
Kita nggak penting berdebat seperti ini, Alina.
Kenapa dia masih berusaha memujuk Alina pai dari siko?
Tapi setelah acara ini selesai.
Kau suka pesta ini?
Suka lah. Kamu seneng?
Kali kan.
Cowok itu siapa sih?
Sakti lah, siapa lagi?
Bukan, itu tuh.
Oke. Belum selesai soal Sakti. Baru lihat yang bening dikit, udah mau pindah ke lain hati. Gimana sih?
Jangan-jangan cowok itu musuhnya Sakti.
Atau pacarnya Alina.
Ya, gue berharap sih cowok itu pacarnya si Alina.
Gue sering liat dia sih di kampus.
Kampus mana? Kok kayaknya aku gak pernah lihat sih?
Yang lo liat tiap hari kan cuma buku, buku, buku, buku.
Alina sama Putra itu satu kampus sama kita, cuman beda jurusan aja.
Masuknya juga samaan tahun ini juga.
Oh, jadi cowok itu namanya Putra.
Kok kamu tahu sih?
Jadi gini ya, Kay. Sakti itu idaman semua gadis satu kampus, oke? Kecuali lo.
Karena gue salah satu fansnya Sakti, gue harus tahu dong semuanya soal dia. Terutama saingan-saingan gue.
Dan yang paling berat itu si Alina.
Tapi setau gue si Putra emang lagi PDKT-in Alina sih.
Jadi wajar tadi si Putra marah pas Alina deket-deket sama Sakti.
oke maksudnya penyuarat lo isis initar dengan metre ini dengan muncit jn satu
Ya. Oke. Dah. Dadah.